Jumpa lagi dalam Insight dan kali ini kita merayakan Hari Film Nasional.
Sejak pertama kali diperkenalkan pada tahun 1900 di Jakarta.
Film atau yang pada masa tersebut disebut sebagai gambar hidup.
Terus berkembang dan mendapat tempat di hati masyarakat Indonesia.
Film film produksi lokal terus memenuhi layar bioskop yang kian menjamur.
Pada tahun 80-an, produksi film lokal meningkat dari 604 film pada tahun 70-an menjadi 721 judul.
Namun selama hampir 2 dekade di akhir tahun 80-an hingga sepanjang tahun
Perfilman Indonesia mengalami kelesuan, bahkan dianggap mati suri.
Kini, bagaimana wajah industri film Indonesia?
Apa yang menjadi fokus perayaan Hari Film Nasional kali ini?
Kita akan simak dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Ya, sepanjang perjalanan film Indonesia ada beberapa film yang dinilai memberi dampak bagi dunia perfilman dalam negeri.
Karena beberapa capaiannya.
Koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit merangkumnya khusus untuk Anda.
Di era 90-an, perfilman Indonesia sempat mengalami mati suri, bukan hanya dari segi kuantitas namun juga kualitas.
Dalam perjalanannya, ada beberapa film yang menjadi tonggak kembalinya eksistensi film Indonesia.
Dan diingat para penonton hingga saat ini.
Ada Apa Dengan Cinta sih kayaknya.
Karena buat saya film itu somehow menjadi personal juga rasanya. Kamu tuh kalau lagi ketemu
Karena menyentuh sekali cerita-cerita atau problem-problem yang dialami para remaja di masanya gitu.
Film Indonesia menjadi tonggak sejarah adalah Petualangan Sherina.
Kenapa? Karena pada awal tahun 2000-an.
Anak-anak kecil di Indonesia butuh hiburan.
Dan pada saat itu film Indonesia juga lagi mati suri.

Dia juga kalau di sekolah begitu ya?
Film musikal anak-anak Petualangan Sherina yang rilis di tahun 2000 berhasil ditonton 1,4 juta penonton di seluruh Indonesia.
Hal ini membuat Petualangan Sherina menjadi film yang fenomenal.
Dan Petualangan Sherina membangkitkan jenis film anak-anak kembali menjadi tren di Indonesia.
Halal bagimu yang kan kau kecup keningnya. Jaga.
Kamu tidak akan pernah bisa menyatukan mereka.
Satu istri aja belum tentu merasa adil, apalagi dua, Ri.
Aku tidak ikhlas menerimamu lebih kaya dari aku.
jadi aku tidak tahu adil itu apa dan bagaimana
Dan bagaimana?
Film Ayat-Ayat Cinta yang rilis di tahun 2008.
Sutradara Hanung Bramantyo menjadi salah satu film yang cukup fenomenal di era awal tahun 2000-an.
Karena dengan adanya film ini, tren film Indonesia berlatar belakang tempat luar negeri menjadi tren hingga sekarang.
Gue mau ngucapin selamat ya buat lo. Bicara.
Sebagai pemenang lomba puisi tahun ini.
Kan saya udah bilang, saya tuh nggak pernah ikut lomba puisi.
Jadi lo nggak mau diwawancara nih? Enggak.
Film Ada Apa Dengan Cinta yang pertama menggebrak bioskop-bioskop di seluruh Indonesia.
Film ini mengembalikan jenis film percintaan remaja menjadi tren hingga sekarang.
Madingnya udah siap terbit.
Salah teman-teman gue.
Itu adalah beberapa dialog yang diucapkan Dian Sastrowardoyo dalam film Ada Apa Dengan Cinta.
Bukan hanya filmnya,
Dialog-dialog yang ada dalam film tersebut juga menjadi fenomena.
Iya betul, pandai.
Laskar Pelangi adalah film hasil adaptasi dari novel laris milik Andrea Hirata.
Dan menjadi film yang paling banyak ditonton di Indonesia.
Dengan pencapaian penonton hingga 4,6 juta penonton. Kita tetap dapat mengajar mereka kan, Pak? Tugas kita
Berkat film ini juga,
Film-film yang diangkat dari novel-novel laris mulai menjamur di Indonesia.
Adanya perbedaan tema menjadi nilai lebih dari film-film tersebut.
Nama-nama seperti Riri Riza, Mira Lesmana, Nia Dinata,
Muncul dan mereka membuat film yang memenuhi kriteria tadi.
Secara kualitas bagus dan secara penyajian.
Adalah cara penyajian yang memang sekarang sedang pada waktu itu sedang disukai oleh penonton.
Muncul film seperti Petualangan Sherina, Ada Apa Dengan Cinta, dan ini berhasil menarik penonton.
Di tengah semangat Hari Film Nasional,
Yang dibutuhkan bukan hanya peningkatan kuantitas saja.
Namun juga peningkatan kualitas film Indonesia.
Agar film Indonesia bisa menjadi tuan rumah di negaranya sendiri.
Jaya terus film Indonesia.
Ya, awal dekade 2000 menjadi tonggak bangkitnya kembali perfilman Indonesia.
Dan hingga kini tidak sedikit karya film anak bangsa yang berprestasi di kancah dunia.
Nah, sejauh mana sinema Indonesia akan terus bergeliat?
Kita akan berbincang bersama salah satu sutradara dan produser film Indonesia.
Tapi benar, ini sering orang mengatakan.
Desi Anwar itu sama Joko Anwar.
Tapi agak mirip-mirip ya.
Paling nggak sekarang bajunya mirip.
Ternyata sukses bukan saja di Indonesia.
Sangat sesuai harapan.
Dan mungkin melebihi harapan.
Karena tadi kita berpikir bahwa penontonnya di Indonesia tidak akan banyak.
Dan akan bertahan hanya mungkin seminggu.
Tapi ternyata film bertahan sebulan.
Kenapa ya kira-kira cukup menggembirakan ya ini?
Sedang sangat hangat dibicarakan tentang korupsi.
Dan bagaimana permainan dari para pejabat.
Dan perpetaan permainan yang tidak seharusnya ada di Indonesia.
Wajah Indonesia banget kan.
Wajah Indonesia banget.
Karena kita nampilkan.
Memang kita sengaja membuat rekaman zaman atau time capsule untuk Indonesia.
Kita ingin merekam periode ini.
Karena kita merasa bahwa periode ini adalah periode yang sangat penting.
Dan kalau misalnya nanti Indonesia.
Mau melihat ke belakang.
Tahun setelah filmnya dibuat.
Tapi ternyata mereka mengatakan.
Ternyata nggak ada yang berubah ya.
Masih mengenai masalah korupsi.
Masih mengenai masalah kemacetan dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita orang yang tinggal di Jakarta.
Bisa sangat bercermin ya di film itu.
Karena itu menggambarkan Jakarta dengan segala macam kesuraman.
Banyak yang bilang seperti itu.
Karena memang kita sangat organik menggambarkan Indonesia Jakarta saat ini.
Kita menggunakan banyak sekali lokasi.
Memang lokasi aslinya.
Kita menggunakan pemain yang ada di lokasi tersebut.
Jadi memang kita ingin memberikan gambaran yang otentik tentang Indonesia, Jakarta sekarang.
Nah, sambutan dari luar negeri juga luar biasa.
Dan kalau sebenarnya Joko Anwar dengan film-film yang sebelumnya.
Itu sudah menjadi nama lah di kancah internasional.
Tapi sambutan kali ini kira-kira.
apa yang mereka dapat ya

Misalnya mereka belum tahu Indonesia itu di mana sih di peta orang Indonesia itu.
Seperti apa dengan menonton film ini?
seperti apa dengan menonton film ini

Dan emang sangat susah untuk masuk ke festival itu.
Karena banyak sekali yang ingin masuk.
Ketika kita pergi ke sana.
Kita berpikir dan khawatir apakah film kita bisa diterima apa enggak.
Karena filmnya sangat Indonesia sekali.
Apakah mereka bisa apa namanya, memahami apa yang sedang terjadi di film tersebut.
Karena gambaran Indonesia sangat kental di situ.
Ternyata ketika kita putar pertama kali di sana.
Orang-orang semuanya stay sampai akhir film.
Dan kita mendapat standing ovation.
applause selama mungkin tujuh menit
Kita juga kasih standing ovation sekarang.
Ikut bangga soalnya.
Terima kasih. Dan setelah itu kita juga pergi ke beberapa festival lagi.
Termasuk Toronto, Busan, Amsterdam, Rotterdam, Osaka, dan sebagainya.
Sangat baik. Jadi kalau misalnya diputar di sebuah festival.
Orang kepingin nonton.
Tapi kenapa menurut mereka?
Komentar yang umum adalah mereka mengatakan filmnya sangat jujur.
Dan sangat organik ya.
Mereka bisa melihat bukan saja gambaran Indonesia.
Tapi juga mereka merefleksikan apa yang terjadi di film A Copy of My Mind.
Dengan apa yang terjadi di masyarakat mereka.
Ketika di Venice ada seorang penonton mendatangi saya dan bilang,
Walaupun mungkin di negara Anda lebih buruk.
Tapi itu bisa kita jadikan cermin untuk negara di mana pun di dunia.
Italia memang terkenal dengan korupsi dan politikusnya yang agak aneh-aneh juga.
Sekarang saya ingat ya Joko, waktu Anda masih dulu ya.
Saya juga masih di RCTI itu pernah wawancara Anda.
Waktu masih jadi di Jakarta Post ya, nulis resensi film.
Kalau misalnya Anda sekarang, by the way, nonton film sendiri nggak?
Sebagai penonton di bioskop atau maksudnya bukan menonton dalam membuatnya, tapi menonton.
Menonton. Saya menonton semua film Indonesia.
Karena saya berpikir bahwa kalau misalnya saya bekerja sebagai filmmaker di Indonesia,
saya harus tahu bagaimana perpetuaan yang akan terkemancung
Tapi menonton film Anda sendiri nggak?
Menonton film saya sendiri, menonton sebagai penonton, ya tentunya.
Nah, sekarang sebagai seorang kritikus.
Kira-kira kalau membuat resensi terhadap Copy of My Mind ini apa bunyinya?
saya adalah kritikus
Saya adalah kritikus untuk film-film saya yang paling keras.
Jadi ketika film saya dikritik oleh orang lain, saya sudah mendengarkan lebih dahulu dari saya sendiri.
Karena saya merasa bahwa kalau misalnya kita melihat karya kita.
Tidak hanya dengan admiration, tidak dengan self criticism.
Kita sebagai kreator seni sudah selesai.
Karena kita tidak akan bisa lagi bercermin, tidak akan bisa lagi belajar.
Tidak akan bisa lagi improve sebagai kreator.
Jadi apa bentuk kritik yang paling khusus untuk Copy of
Tokoh Maman bisa lebih berani sebenarnya ketika saya ingin mengatakan sesuatu.
Saya masih beberapa kali memberikan lapisan, seharusnya bisa lebih jujur sih.
Bisa lebih jujur lagi.
Jujur ya.
Buka-bukaannya bisa lebih terbuka lagi gitu.
Oke, ini mungkin ini kritik sangat membangun untuk seorang Joko Anwar untuk film-film berikutnya.
Tapi profit nggak dari sini?
Ya, ini kan ada idealisme dan lain sebagainya, tapi ujung-ujungnya kan Filmnya.
Sih sangat sangat murah.
Kita sih sudah balik modal dan sudah dapat untung karena memang sangat murah sekali wujudnya.
Ini bagus ini karena.
Kita juga dapat bantuan dari luar negeri.
Karena basically dana untuk bikin film ini kita dapat dari Busan International Film Festival.
Jadi memang kita dapat grant.
Oke. Gitu. Nah, sekarang yang saya lagi tonton dan ikut ini main setiap hari Kamis malam di HBO itu adalah Half Worlds.
Terus terang, kenapa?
Dan bagaimana sih cara membuatnya?
Dan kenapa ini kan genre untuk TV.
Kenapa pindah itu dari layar lebar ke televisi?
Saya memang sudah lama sekali ingin membuat sesuatu yang ada hubungannya dengan mythological creatures Indonesia.
Karena Indonesia itu kalau misalnya kita melihat Barat, mereka punya beberapa mythological creatures seperti werewolf.
Mungkin politikus juga termasuk di situ.
Dan saya rasa ini adalah modal yang sangat baik, materi yang sangat kaya untuk dibikin dalam bentuk tontonan audiovisual.
Untuk film mungkin sangat terbatas karena cuma 1,5 jam sampai 2 jam.
Tapi untuk TV series bisa lebih panjang dan bisa mengeksplorasi lebih jauh tentang apakah itu background mitosnya, apakah eksplorasi karakter.
Tapi kalau dari segi genre ini apa sebenarnya? Kayak fantasy ya mungkin.
Kalau saya nonton ya ini.
Seperti kayak kita baca komik kan gitu yang ada tokoh-tokoh ini.
Coba, tapi ininya tokoh-tokohnya atau yang disebutkan demit ya. Itu ada apa-apa aja kalau di Indonesia?
Kalau di Havos ada Genderuwo, Kuntilanak, Banaspati, juga, dan ada Palasik. Terus ada tuyul Ada 5 itu.
Nah, itu karakternya beda-beda ya?
Kalau palasik apa? Saya sampai sekarang belum.
Itu adalah hantu yang atau mythological creatures ya, makhluk mitologi.
Mitologi yang dia memakan janin ketika masih dalam perut ibunya.
Dan itu dari Sumatera sampai Papua ada sebenarnya dengan nama yang berbeda-beda.
Jadi harus ada pemahaman terhadap karakter-karakter.
Kita kan tahu vampir misalnya malam-malam bangun mereka gentayangan dan minum darah pagi mereka tidur gitu.
Terus kalau werewolf dia jadi kalau full moon gitu, terang bulan dia jadi ini.
Nah, dengan karakter-karakter ini paham para penonton HBO ini? Atau
Saya menciptakan universe yang tidak sepenuhnya baru, tapi membuatnya lebih komprehensif.
Saya mengatakan bahwa demit itu sebenarnya adalah waktu dulu itu dengan manusia kita adalah subspecies.
Jadi ada spesies demit, ada subspesies ya, manusia gitu.
Ini beneran atau fantasinya?
Gabungan antara legenda.
Legenda mitologi dan kepercayaan.
Dan akhirnya mereka bersebelahan karena sesuatu terjadi dan sebenarnya demit juga berusaha untuk hidup sama seperti manusia.
Tapi karena manusia memiliki pandangan sendiri tentang demit, sehingga kelihatannya walaupun seperti manusia, tapi dalam pikiran kita mereka itu sangat menyeramkan.
Tantangannya membuat seri ini?
Bang misalnya membuat film layar lebar.
Tantangannya pastinya kalau TV series seperti Hafuz.
Tentunya budgetnya karena TV series basically selalu lebih kecil dari membuat film feature film.
Dan syutingnya juga karena kita bekerja untuk sebuah perusahaan yang mereka memiliki policy, syutingnya tidak boleh lebih dari 12 jam.
Itu juga dari segi waktu kita kebutuhan.
Jauh lebih ngirit ya.
Dan kita tidak mau menjadikan sesuatu yang biasa. Kita harus membuktikan bahwa Indonesia bisa bikin sesuatu yang on that level.
Iya, dan memang kalau sekarang sudah di HBO, ini an Asian original.
Itu sebenarnya kan sudah standar standar internasional lah istilahnya.
Kita break sebentar ya, Joko Anwar.
Tapi kita lanjutkan pembahasan khusus mengenai industri perfilman.
Masih kita akan lanjutkan bersama sutradara Joko Anwar.
Halo lagi, Anda masih bersama Insight dan kita juga masih lanjutkan perbincangan bersama sutradara dan produser film favorit saya sebenarnya.
Tapi seriously, dari awal ya, saya masih ingat waktu Janji Joni.
Saya pernah ngobrol lah waktu itu dengan Joko Anwar.
Tentu saja kita masih muda-muda.
Muda. Sekarang juga masih.
Evolusi dari Janji Joni sehingga akhirnya Copy of My Mind.
Apa ada dari segi cara mensutradarai, Anda memilih tema, dan lain sebagainya?
Sebenarnya kalau secara logis, kalau misalnya sudah bekerja di suatu bidang selama lebih dari 10 tahun, lebih dewasa ya.
Saya nggak berpikir seperti itu.
Setiap kali saya bikin sesuatu, saya merasa challenge-nya lebih besar.
Dan ketidaktahuan saya tentang filmmaking bertambah gitu.
Jadi selalu mengeksplorasi new ground.
Dan saya berusaha untuk tidak terpetakan atau terkotakan menjadi satu jenis filmmaker saja.
Karena saya berpikir kalau misalnya saya menerima atribut yang diberikan kepada orang kepada saya.
Dan saya nyaman dengan itu, saya akan tidak akan mau bergerak dari zona nyaman tersebut.
Jadi kalau dikatakan evolusi.
Saya nggak tahu.
Nggak ada planning.
Nggak ada planning sama sekali.
Berusaha untuk menciptakan sesuatu dengan menghindari kesalahan yang pernah saya buat.
Oke, definisi film yang bagus bagi Anda.
Film yang bagus adalah film yang berhasil mencapai tujuan pembuatannya.
Ada film yang dibuat memang untuk pasar.
Kalau misalnya filmnya secara pasar baik dan bisa menciptakan sustainability penonton.
Artinya penonton nonton film itu tidak kaget dan tidak.
Maksudnya tidak kapok untuk nonton film.

Film yang bagus.
Kalau sebuah film diciptakan untuk mengeksplorasi estetika atau teknis pembuatan film.
Kalau misalnya berhasil mendapat recognition on that field.
Ya itu adalah sebuah film yang baik.
Sutradara ini pasti Anda sering ditanyakan ya.
Pengaruh terbesar dalam karir Anda sebagai sutradara siapa?
Dan kalau dari segi film, film-film seperti apa?
Saya punya satu prinsip bahwa saya tidak boleh terinspirasi oleh orang.
Mungkin terinspirasi oleh demit.
Artinya kalau misalnya saya suka terhadap suatu film, saya akan terinspirasi dengan filmnya.
Dengan pencapaian teknis atau estetika yang dicapai di film tersebut.
Tapi tidak dengan filmmakernya.
Karena saya kalau misalnya melihat sebuah film.
Film bagus sekali.
Dan ketika saya mulai untuk mengidolakan pembuatnya.
Ketika saya tahu dia pernah membuat kesalahan ini, saya udah nggak terinspirasi lagi.
Tapi film kan atau karya-karya seni yang lain adalah sesuatu yang immortal dan eternal.
Nggak akan berubah.
Penciptanya bisa berubah, tapi film-filmnya tetap.
Salah satu film yang sangat menginspirasi saya adalah film Punch Drunk Love yang saya tato di tangan kiri saya.
Itu tato tempelan atau tato beneran?
Terus nanti kalau ada setiap film nanti.
Ada, ini juga ada di sini, tapi susah bukanya.
Punch Drunk Love sangat menginspirasi saya.
Karena pada waktu itu tahun 2001 saya sudah kehilangan kenikmatan untuk menonton film.
Tapi ketika menonton film, Saya merasa film Kenapa? What happened? Apa yang tahun 2001? Patah hati?
Saya merasa film adalah sesuatu yang sangat rigid.
Film Punch Drunk Love mengajarkan kepada saya bahwa
You can break all the rules and still can make people feel.
Dan itu yang coba saya capai.
Ya, melalui film-film Anda. Oke.
Sekarang memilih misalnya tema-tema itu.
Tadi kan sudah disebut misalnya lebih realistis.
Tapi memilih pemainnya itu seperti apa?
Kita lihat kan di Half World itu menarik menarik gitu ya.
Maksudnya pemainnya juga.
Saya percaya.
Kalau misalnya seorang aktor.
Aktor yang menarik itu tidak harus good looking.
They can be very interesting.
Kalau mereka memiliki karakter yang interesting.
Kalau saya syuting film, saya cari pemain.
Saya tidak mencari.
Saya tidak akan meminta mereka membaca dialog ketika audisi.
Tapi saya akan menginterview mereka.
untuk menjadi atau tidak menjadi
Untuk mencari tahu kehidupan mereka.
Apa kehidupan mereka interesting apa enggak?
Apakah pemikiran mereka interesting apa enggak.
Kehidupan mereka mungkin bisa jadi sangat membosankan.
Tapi pemikiran mereka bisa interesting.
Itu saja bisa membuat karakter mereka di film menjadi interesting.
Cara Anda mendirect itu jadinya seperti apa?
Dari kesuksesan sebuah film itu ya sutradaranya.
Makanya sutradara selalu mendapatkan award ya.
Saya percaya bahwa cara mendirect.
Saya percaya bahwa seorang sutradara yang baik adalah seorang sutradara yang bisa
Bisa membuat semua orang bisa berfungsi semaksimal mungkin.
Aktor bisa mengeluarkan performance yang sangat baik.
Kru juga seperti itu.
Jadi pastinya akan membuat mereka pastinya.
Saya nggak pernah marah kalau syuting.
Dan salah satu requirement untuk main film saya.
Apakah kru, apakah pemain.
Jadi kalau misalnya ngomong harus dengan.
Karena kan ada kan sutradara yang wah galak.
Dan semua orang akhirnya kan takut.
Saya kalau marah saya nggak bisa berfungsi.
Karena kalau udah.
Jangankan saya marah kalau misalnya ada kru yang ngambek atau pemain yang ngambek.
Saya udah nggak bisa berfungsi.
Udah yang, aduh pulang aja deh, ini tidur enak gitu.
Oke, kita istirahat lagi.
Dan kita masih akan lanjutkan perbincangan kita bersama Joko Anwar.
Untuk membahas lebih dalam mengenai hal-hal seputar karya Nia.
Dan juga mengenai industri film di tanah air sesaat lagi.
Ditemani oleh teman saya, sutradara dan produser film, dan abang saya atau adik saya, Joko Anwar. Hari Film Nasional. Oke, ini memang patut ya kita rayakan ya, yang namanya Hari Film Nasional.
Harus dirayakan bukan hanya untuk memperingati.
Kalau misalnya kenapa dirayakan tanggalnya kan ya mungkin tidak akan berarti.
Tapi untuk pengingat saja bahwa kita punya sesuatu yang dinamakan perfilman nasional.
Yang bisa maju kalau misalnya semua stakeholders maju bareng gitu.
Ada pernah perfilman Indonesia mati suri, mungkin hanya satu dua film satu tahun. Tapi sekarang kan sudah
Mulai lumayan. Itu sebenarnya harus disadari dulu kenapa mati suri. Nah, itu dia. Apa sekarang yang harus
Dirayakan? Karena kalau saya bicara sama pembuat film, wah ini kurang dukungan pemerintah, kita bioskopnya.
Juga hanya maunya nayangin Hollywood dan kita dari segi funding, marketing harus kerja sendiri.
Bla bla bla bla bla. Ya. Film Indonesia pernah mati suri di tahun 90-an karena filmmakernya tentunya dengan
Beberapa faktor lainnya, tapi faktor yang menurut saya paling memberikan impact adalah filmmaker.
Gagal untuk mengikuti demand masyarakat untuk tontonan yang lebih baik dari segi teknis.
Dan dari segi estetika. Karena pada waktu itu TV swasta mulai muncul, memutar film-film RCTI, RCTV, Indosiar. RCTI itu. India dan lain.
Sementara mereka harus nonton ke bioskop, nonton film Indonesia bayar tapi segitu-gitu aja.
Kualitasnya dan ditinggalkan. Sampai akhirnya akhir tahun 90-an muncul beberapa filmmaker yang bisa.
Memberikan apa yang diinginkan oleh penonton. Nah, sekarang itu sudah terjadi lagi, artinya filmmaking.
It's very lazy sekarang di Indonesia. Artinya para penyandang dananya tidak mau belajar film, sehingga
Mereka tidak tahu kepada siapa atau ke proyek apa mereka harus memberikan.
Dana mereka. Jadi bukan masalah karena uangnya kurang.
Tapi lebih ke pemilihan terhadap Banyak sekali orang-orang sekarang yang ingin invest di film.
Masalahnya ketika mereka tidak sama sekali tahu tentang filmmaking, mereka memberikan project yang
Bukan saja tidak layak tayang, tapi juga juga. Jadi bisa Dan bisa membuat penonton kapok nonton film Indonesia. Sekarang.
Indonesia dalam setahun tahun lalu aja ada 130 lebih film Indonesia yang tayang dalam kurun waktu.
Satu minggu itu ada 3 sampai 4 film Indonesia yang baru tayang.
Dan yang layak tayang, kita nggak ngomongin bagus ya. Yang layak tayang aja itu mungkin kurang dari setengahnya.
Tapi kenapa ya? Kalau misalnya contohlah di Australia kan film schoolnya itu bagus sekali.
Dan mereka juga diarahkan untuk membuat sesuatu yang berkualitas dan tidak terlalu dibebani bagaimana mereka mendapatkan uang atau profit dari itu.
Apa yang perlu kita miliki ya di Indonesia ini?
Atau ya lihat aja misalnya India dengan film Bollywoodnya.
Pastinya pendidikan harus.
Artinya sekolah film kita sampai dengan 4 tahun lalu kita cuma punya satu film school.
Kemudian sekarang ada mungkin 4 atau 5.
Tapi juga masih kurang karena juga sangat berpusat di Jakarta, di daerah.
Juga sangat sedikit atau mungkin tidak ada.
Selain itu, kalau misalnya kita mencari solusi yang cepat adalah kita harus punya satu mekanisme di mana film-film baik yang bukan saja menarik penonton ke bioskop.
Artinya secara teknis, secara estetika dibuat dengan baik.
Itu jarang terjadi di Indonesia karena pemodal, seperti yang saya bilang, tidak memiliki pengetahuan tentang film.
Hanya investasi asing yang sekarang sudah dibuka.
Ini kita harapkan akan terjadi transfer pengetahuan tentang film di level investor.
Sehingga investor akan mencari project dan mencari filmmaker yang bisa menciptakan film yang bukan saja baik, bisa mendatangkan penonton, tapi juga membuat penonton sustainable.
Dan memiliki tayangan ditayangkan jauh lebih lama.
Dan sudah terjadi sebenarnya di beberapa negara tetangga.
Saya beberapa waktu.
Yang lalu mulai pergi ke beberapa negara tetangga untuk mengetahui bagaimana perfilman mereka.
Terakhir saya ketemu dengan beberapa filmmaker di Vietnam.
Saya melihat ada kemajuan, bukan kemajuan, peningkatan yang tajam dari segi kualitas dan penonton di Vietnam.
Terjadi ternyata 5 tahun lalu investasi asing diperbolehkan masuk ke Vietnam.
Investor asing ini kebetulan.
Sangat pintar mereka memilih film-film dengan filmmaker lokal.
Yang bukan saja mengerti apa yang diinginkan oleh local audience.
Tapi juga mereka bisa menciptakan film yang memiliki standar kualitas dan estetika yang baik.
Iya, jadi selera penonton juga bantu ditingkatkan.
Misalnya kalau misalnya crowdfunding.
Saya tahu misalnya teman kita seperti Mira Lesmana yang mungkin membuat salah satu film dengan crowdfunding.
Ini ide yang bagus juga karena kalau jadi semua orang merasa bahwa punya stake ya dalam pembuatan film itu.
Iya, crowdfunding adalah satu alternatif yang sangat menarik untuk dilakukan.
Karena selain usaha ini bisa mendatangkan uang buat produsernya, tapi dan juga bisa membangun awareness.
Artinya masyarakat yang sekarang merasa jauh dengan film Indonesia, mungkin dari lingkaran kecil bisa.
Merasa dekat dengan film Indonesia yang mungkin akan menular ke lingkaran yang lebih besar.
Censorship ya, ini salah.
Akhir-akhir ini ya.
Masih perlu nggak sensor ini?
Sensor sangat tidak relevan untuk era informasi.
Karena sensor akan mengakibatkan masyarakat impoten dalam menghadapi era informasi.
Informasi sekarang sangat gampang untuk didapatkan dari banyak sumber.
Masyarakat bisa mendapatkan informasi dari segala macam channel, dari segala macam bentuk platform, termasuk audiovisual.
Seperti film dan sebagainya.
Dan ini tidak bisa dipegang oleh negara fungsi untuk.
Apa namanya, memfilter apa yang harus mereka tonton.
Karena kalau misalnya fungsi ini dipegang oleh negara, negara tidak akan bisa memegang, memfilter semua gitu.
Jadi ini bukan soal masalah moral, masalah.
Trivial yang lainnya.
Tapi masalah kesiapan masyarakat Indonesia untuk menghadapi era informasi.
Tapi saya lihat juga ada sesuatu yang aneh.
Misalnya waktu saya di Perancis ya.
Itu film misalnya yang ada adegan seksnya.
Itu bisa ditonton oleh anak usia 13 tahun ke atas.
Di mana di Prancis?
Di Perancis waktu itu.
Tapi yang ada isinya violent, berdarah-darah dan lain sebagainya.
Itu hanya boleh untuk 18 tahun ke atas.
Nah, ini juga apa yang definisi terhadap censorship yang menurut Joko ini yang.
Ini bagaimana ya cara mengelolanya?
Karena kan ya memang harus ada usia yang dijadikan consideration.
Tapi apanya itu kan kadang-kadang nggak masuk akal.
Keberdayaan masyarakat untuk memfilter tontonan yang cocok adalah.
Terutama selain untuk dirinya sendiri adalah untuk anak-anaknya.
Artinya beberapa konten yang tidak cocok untuk anak ya seharusnya orang tua pertama bisa memperhatikan anaknya.
Apa yang menjadi tontonan anaknya.
Bioskop tidak boleh memperbolehkan anak di bawah umur untuk nonton film yang tidak sesuai dengan umurnya.
Sehingga dengan demikian semuanya menjadi terberdayakan.
Filmmaker juga mereka jadi aware.
Kalau misalnya mereka mau membuat film yang banyak penonton, mereka tidak akan membuat film dengan konten yang berisi konten-konten yang tidak cocok untuk anak di bawah umur.
Karena berarti mereka akan kurang penontonnya. Kalau memang
Kalau memang negara yang harus melakukan.
Itu kan nanti tergantung selera si penyajian.
Yang tepat adalah lembaga rating film.
Lembaga rating itu sangat dibutuhkan sekarang oleh masyarakat Indonesia.
Tontonan dipilah-pilah, diberikan kategori yang cocok untuk batas umur berapa.
Dan ditepati oleh semua stakeholder.
Iya, dan ini juga mungkin sering kita lihat sudah jelas filmnya banyak darah-darah, violence, kekerasan, tapi bawa anak dan lain sebagainya.
Itu juga Kayak film Deadpool kemarin.
Ada ibu-ibu yang bawa anak kecil, saya bilang, "Bu, ini filmnya untuk orang dewasa loh."
Oke, ke depannya apalagi proyek-proyek yang disiapkan, Joko?
Saya sedang menyiapkan beberapa film.
Ada satu film judulnya Executors tentang lima orang anak muda yang membunuh politikus Indonesia.
Ada film romantic comedy satir, judulnya Pernikahan Terakhir di Bumi, tentang pernikahan-pernikahan, resepsi pernikahan di Indonesia yang selalu chaos dan
Sering chaos dan tidak dilakukan untuk pengantin, tapi untuk orang tua dan keluarga.
Dan ada beberapa project lain. Ada sequel dari A Copy of My Mind.
Joko, terima kasih.
Nice talking to you, luar biasa, dan kita tentu saja tunggu karya-karya berikutnya.
Dan bisa diprediksi akan mendapat berbagai macam penghargaan.
Bukan saja di Indonesia tapi di luar negeri.
Joko itu luar biasa lah jumlah awards recognitionnya dan sudah main di bermacam film festival.
Terima kasih, Joko.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan kembali bersama narasumber lainnya yang tidak kalah penting dalam industri perfilman tanah air.
Siapa dia? Masih juga misteri bagi saya. Tetaplah bersama Insight.
Masih bersama Insight dan masih dalam rangka perayaan Hari Film Nasional.
Saya sudah ditemani oleh seorang aktris senior yang juga ketua Hari Film Nasional untuk tahun ini, Nini Elkarim.
Selamat Hari Film Nasional.
Selamat buat seluruh Indonesia untuk Hari Film Nasional.
Dan selamat menjadi ketua Hari Film Nasional. Gimana rasanya? Ini tanggung jawab yang seberapa besar, Nini?
Saya tadinya berpikir pasti akan besar tanggung jawabnya dan ternyata memang besar.
Cuman saya mau menerima ini tugas ini dari Ketua Badan Perfilman Nasional Kemal Atmojo dengan syarat bahwa.
Boleh melakukan sesuatu atau memasukkan program-program yang mempunyai nilai berkelanjutan.
Atau berkesinambungan. Sustainability. Ya, ya, gitu. Jadi bukan hanya lingkungan hidup saja yang harus sustainable, tapi perfilman juga harus sustainable.
Iya betul, karena kalau pesta-pesta aja sudah terlalu tua lah saya untuk berpesta ria terus-terusan ya kan.
Kira-kira apa ya renungan untuk Hari Film Nasional ini, apalagi Mbak Nini sebagai ketuanya?
Tema kami adalah film Indonesia adalah kita. Kita tuh siapa? Seluruh Indonesia.

Indonesia tidak punya suara kalau bukan milik bangsa kita.
Bukan kalau masyarakat tidak ada di dalamnya. Oleh karena itu kita bikin tema Film Indonesia Adalah Kita.
Film Indonesia Adalah Kita. Ini terjemahannya dalam aktivitasnya apa apa saja?
Dalam aktivitasnya kita mulai berusaha untuk melibatkan seluruh masyarakat walaupun dengan keterbatasan dengan sendirinya ya.
Paling tidak secara random kami mengajak melibatkan aktivitas-aktivitas kami.
Jadi timbal balik begitu kami mengajak dan kami juga kemudian menerjunkan diri kepada masyarakat.
Sebagai contohnya, kita bikin roadshow di 5 titik di seluruh Indonesia.
Dari seluruh Indonesia kita ambil 5 titik roadshow, di mana dalam roadshow tersebut ada dua aktivitas utama, yaitu satu.
Pemutaran film di kampus, lalu kemudian mendiskusikannya itu dengan komunitas film.
Jadi bukan hanya orang kampusnya saja, tapi komunitas film di daerah situ.
Tapi daerahnya itu bukan daerah situ saja, tapi mempunyai radius sekelilingnya.
Jadi misalnya di Sumbawa radiusnya tuh bisa sampai Irian, sampai yang pokoknya sekitar situ.

Sumbawa ke Papua ya.
Sumbawa, sorry, sorry, sorry.
Sumbawa daerah-daerah Nusa Tenggara dan sekitarnya. Kalau di Parigi itu yang sampai ke sana.
Jadi Parigi, Sumbawa, Balikpapan, lalu kemudian Jember dan Aceh.
Kenapa lima daerah itu menjadikan fokus?
Karena itu berdasarkan penelitian dari teman-teman yang aktif di bidang komunitas, itu memang daerah-daerah yang sangat bergairah untuk melakukan komunitas.
Jadi supaya bisa menularkan spirit itu kepada lingkungannya.
Oh, jadi lima daerah ini mereka kelihatan jauh lebih proaktif, lebih kreatif ya.
Ini sudah dilakukan ya workshop?
Itu bagaimana feedbacknya? Apa yang didapatkan?
Di beberapa tempat tuh sampai katanya waktu di Sumbawa kalau tidak salah itu sampai katanya penontonnya tuh sampai mereka nggak ngira segitu banyaknya.
Jadi masyarakat, oh ya, ketika itu.
Jadi mereka cuma bukan hanya yang di kampus saja.
di kampus mereka akan diskusi
Mereka akan diskusi dan sambil muter film buat di kampus.
Tapi juga akan membuat layar tancap di luar kampus.
Jadi ada diskusi, ada layar tancap.
Dari segi sustainability-nya itu sendiri apa, Mbak?
Kita harapkan bahwa mereka kemudian kaum muda ini punya harapan lah.
Bahwa oh ternyata pemerintah atau ternyata masyarakat ada kok yang care terhadap kita-kita yang mempunyai aktivitas seperti ini.
Ataupun misalnya dia tidak tahu sebetulnya ada aktivitas ini.
Kemudian terstimulirlah dia.
Oh, ada ya sesuatu.
Nah, kami mengharapkan sekali bakat-bakat yang terpendam.
Yang tadinya tidak pernah terpatik oleh api-api yang mengenal, yang bisa membuat mereka mencetuskan bakat tersebut.
Ah, jadi terbuka matanya.
Jadi komunitas ini seberapa besar rata rata di daerah?
Ternyata besar sekali.
Jadi ini akan saya lanjutkan dengan aktivitas yang kedua ya.
Ternyata di Indonesia itu ada sekitar di luar FFI itu dan di luar kampus itu ada sekitar 200-an lebih komunitas film.
Yang terbagi dalam dua.
Yang satu sifatnya aktif, jadi membuat film.
Yang satu lagi apresiatif.
Jadi mereka menikmati atau kemudian.
Membuat semacam diskusi, diskusi dan lain sebagainya.
Nah, itu satu.
Belum yang di dalam kampus.
Di UI aja sudah ada sekitar 13 komunitas film.
Apalagi yang di universitas lainnya.
Jadi kalau kita jumlah-jumlah sudah berapa?
Belum lagi yang di SMA.
Bahkan sekarang SD pun sudah punya komunitas film.
Nah, untuk itu kan mereka membutuhkan apresiasi, membutuhkan wadah.
Nah, oleh karena itulah aktivitas yang keduanya adalah kami membuatkan.
Kami mengajak masyarakat, terutama para stakeholders yang terlibat dalam film.
Untuk berdiskusi selama 2 hari, tanggal 12-13 Maret kemarin di Jakarta.
Membuat merajut blueprint festival film untuk kaum muda Indonesia.
Oke, nah kira kira isi dari blueprint itu seperti apa?
Message-nya adalah kalau mau bikin festival film kaum muda yang buat di luar FFI ini seperti ini loh.
Dan untuk itu juga kami sampai mereka sendiri sampai menyiapkan ada tim ininya.
Tim panitia tetapnya, bahkan tim monitoringnya pun sudah mereka siapkan.
Apalagi aktivitasnya, ada roadshow, ada workshop, katanya ada kelas inspirasi.
Kelas Inspire.
Nah, kalau itu sebenarnya ide dari Pak Menteri.
Menurut saya itu ide luar biasa sekali.
Tapi karena kita baru dikasihnya kira-kira 3 minggu yang lalu, terus terang aja agak kepontang-panting.
Pak Menteri, menurut saya itu luar biasa sekali dan ketika sudah dijalankan memang responsnya luar biasa.
Jadi Pak Menteri mengusulkan kami mengajak para sineas.
Kan sineas itu ada 13 jenis ini ya, kerja ya.
Gitu. Karir lah atau.
Jadi di dalam.
Dalam perfilman itu ada 13 unit kerja.
Nah, itu untuk mengunjungi sekolah-sekolah, lalu kemudian menceritakan ini aku siapa.
Aku adalah seorang misalnya sutradara.
Kerjaanku apa sih? Kenapa aku jadi sutradara? Kenapa aku tertarik jadi sutradara?
Kemudian kenapa? Apa yang menarik? Apa yang
Ini seperti mengenal profesi.
Untuk tahun ini apa yang berbeda ya dari perayaan Hari Film Nasional ini?
Dan kira-kira dari segi dukungannya baik dari pemerintah maupun dari para industri perfilman itu sendiri.
Mereka antusias dengan.
Antusiasnya iya, antusiasnya sangat ternyata sangat antusias mereka.
Kalau pemerintah dukungannya luar biasa menurut saya.
Dari segi finansial berapa dana yang dikucurkan?
Hanya khusus untuk Hari Nasional Film Nasional.
Saya sendiri nggak tahu karena itu kan kami cuma.
Ibu Ketua nggak dikasih catatannya. Jadi.
Itu tuh kan cuman saya dengar bisikannya sekitar 1,9 M.
Katanya salah satu dari Bapak ini ya.
Tapi kan kami itu semua-semua yang membayarkan.
tapi satu sembilan m nggak terlalu besar ya untuk event seperti ini
Nggak terlalu besar.
Tapi ya saya nggak tahu lah, saya kan bukan pedagang, jadi saya nggak ngerti itu berapa besarnya.
Cuman saya pikir dengan apa yang ada tuh kita lakoni saja ya gitu.
Lalu dan terus sedang itu, dan kami memang tidak punya kesempatan untuk cari sponsor-sponsor gitu ya.
Dan karena konsentrasinya.

Program yang berikutnya adalah ini sebetulnya karena kita ingin meminjam.
Jadi gini, saya ingin menjadikan ini adalah pesta rakyat.
Jadi oleh karena itu saya minta sama DKI untuk meminjamkan, tadinya saya maunya Kota Tua tapi nggak boleh.
Akhirnya Taman Menteng gitu untuk kami pakai untuk pesta rakyat.
Jadi ada layar tancapnya juga.
Ada layar tancap.
Karena kami melakukan itu.
DKI bilang, oke kalau gitu ininya seremoninya di Balai Agung dong.
Jadi seremoninya kalau tahun lalu seremoninya di istana, tahun ini seremoninya di Balai.
Jadi lebih dekat dengan rakyat ya, dengan masyarakat sekitar.
Kita istirahat sebentar Mbak Nini, tapi masih banyak yang kita perlu tanyakan ya seputar Hari Film Nasional ini.
Dan perbincangan lebih jauh kali ini juga mengenai industri film tanah air serta peran film itu sendiri akan kami lanjutkan setelah informasi yang berikut ini.
Ya, masih dalam Insight.
sudah sudah
asalamualaikum wr wb
Dalam rangka.
Hari Film Nasional. Sejauh

penduduk menunggu zijn horror film
Bagi penontonnya. Kita masih ditemani oleh.
Aktris senior yang juga Ketua Hari Film Nasional.
Tahun ini Nini Elkari.
Mbak Nini. Jadi tema untuk Hari Nasional Film.
Hari Film Nasional.
Ini ada film Indonesia adalah.
Kita ya. Ini dukungan dari.
Aktor dan sineas.
Antusias atau merasa bahwa.
Ini sih hanya.
Kami memang tidak berhasil.
Panitia memang tidak punya.
Kemampuan untuk mengajak.
Semuanya karena banyak banyak.
Sekali dan waktunya memang mepet, tapi.
Siapa pun juga yang kami.
Datangi, kami sentuh.
Oke, dan bahkan sampai.
Sorry ya, yang bagian ini.
Tidak ada apa-apanya loh ya.
Enggak apa-apa, enggak apa-apa, pokoknya kita mau ikut.
Paling nggak untuk kelas inspirasi sinema dan lain sebagainya. Gitu. Nah.
Jadi saya merasa.
Lalu kemudian tadi.
Menurut saya itu betul sekali.
Itu yang Pak Menteri inginkan. Memang betul.
Ada yang mengatakan, udahlah jangan dilepas.
Jangan dimasuk-masukkanlah itu.
Biarkan sajalah dia mengalir.
Kalau ada nanti yang bagian.
Pembelajaran dengan sendirinya akan muncul.
Pasti. Tapi kan sekarang juga di bawah.
Dikbud kan? Iya, dengan di bawah Dikbud.
Jadi berarti memang unsur pendidikan.
Itu pasti harus ada.
Dan menurut saya kita harus.
Melepaskan paradigma bahwa.
Kita yang harus ngajarin.
Anak muda. Kalau menurut
Kalau saya bilang justru dari
Film-film itu kita bisa tahu bahwa anak muda.
Juga bisa mengajarin yang tua-tua.
Dari hasil-hasil karya mereka.
Mereka bisa mengajari kita. Nah, ini menarik, menarik sekali ya.
Karena kan Mbak Nini kan cukup lama ya.
Dalam industri perfilman.
Nah, sejak zaman Orde Baru.
Dan kemudian reformasi sehingga.
Demokrasi sekarang ini juga.
Di bagian bagian mananya kan juga.
Sudah banyak berubah. Bagaimana Mbak Nini?
Perfilman di Indonesia.
Pada tahun 90 misalnya sempat mati.
Suri dan tapi kemudian.
Akhir-akhir ini kita lihat cukup banyak ya.
Yang diproduksi oleh teman teman.
Kita di dunia perfilman?
Kalau dari pengamatan saya loh ya.
Saya sendiri belum melakukan penelitian dalam.
Hal ini jadi sebenarnya saya tidak sah untuk.
Mungkin yang lebih sah adalah.
Kemala Atmojo sebagai ketua.
Badan Perfilman Indonesia. Tetapi
Secara sepintas lalu.
Tidak bisa kita.
Anak-anak, orang-orang untuk bikin film.
Bikin film itu ternyata.
Suatu gairah yang memang sangat.
Kuat pada beberapa.
Kalangan dalam arti.
Sebagai semacam satu.
Bakat yang diberikan.
Oleh Yang Maha Kuasa untuk.
Betul, dia mempunyai.
Bermacam-macam mata pisau.
Gitu kan. Dia bisa.
Kita ke arah mana, dia bisa membuat.
Kita ke arah mana masyarakat.
Begitu. Sebenarnya kalau misalnya kita nonton film kan yang dicari.
Pada intinya kan hiburan.
Hiburan dan harus.
Betul betul ya kita.
Nikmati ya. Dan biasanya kan orang kan.
Semakin lama semakin sering nonton film.
Tahu mana film yang istilahnya bagus.
Yang kurang bagus dan lain sebagainya.
Nah, Mbak Nini sendiri ya.
Dalam perjalanan karirnya.
Industri menjadi bagian.
Dari industri perfilman ini.
Ini bagaimana? Apakah
Perlu disupport. Bagaimana perjalanan?
Kreativitas anak anak Indonesia.
Dan bagaimana kualitas.
Dari film-film yang dihasilkan.
Sebenarnya karena tidak berdasarkan.
Penelitian yang solid.
Ini lebih justru mungkin lebih bagus sebagai.
Seorang yang mengalaminya.
Seorang emak lah ya itu ya, seorang emak.
Dan apalagi sudah berada dalam film.
Industri ini kan cukup lama. Begitu. Gini.
Saya melihat kegairahan itu.
Tetap ada dan makin bertambah di mana.
Karena rangsangan dari luar juga luar biasa.
Dan lagi sekarang dengan mudahnya kita.
Juga melihat apa yang terjadi di luar.
Gitu kan, dengan mudahnya.
Nah, lalu kemudian dengan
Sendirinya manusia itu adalah makhluk.
Kompetitif sebetulnya. Dia akan
Selalu, loh kalau mereka bisa begini kenapa
Aku enggak, ya.
Terus udah itu dia akan.
Ada beberapa penelitian menunjukkan itu.
Dari zaman dulu. Nah, jadi itu kegairahan.
Itu ada kegairahan untuk membuat.
Kegairahan untuk bersaing. Kreativitas itu ada ya.
Apalagi dengan teknologi sekarang.
Nah, untuk mencoba. Mana kamera lebih
Segala macam gitu kan mereka.
Saya bandingkan dengan yang dulu di mana.
Sangat sederhana sekali.
Mungkin karena sederhana.
Itu maka lebih berhati-hati.
Dan lebih berusaha untuk.
Dan tapi waktu dulu juga lebih.
Lebih panjang. Tapi kan dulu kan misalnya.
Dari segi peralatannya juga jauh lebih.
Kalau sekarang kan digital dengan kamera yang.
Digital lebih sederhana.
Tapi hasilnya juga lebih bagus juga siapa pun.
Saya kasih contoh, dulu kalau berapa kali.
Saya ikut main filmnya Teguh Karya.
Selalu produsernya suka garuk-garuk kepala.
Karena kalau Teguh Karya.
Iya, itu kan film kan 35 mm.
Habis kan. Kalau
kalau sekarang kan digital kan hanya tinggal kalau sekarang kan bisa
Dihapus begitu saja. Nah, kayak begitu ya.
Contohnya. Tapi ya Teguh Karya.
Adalah Tugu Karya, nggak bisa didikte dalam.
Soal itu ada aja alasan dia.
Soalnya begini, soalnya begitu.
Tapi yang penting kan.
Kualitas dari filmnya itu sendiri.
Kualitas dari ceritanya mungkin.
Kalau dilihat tadi kan Mbak Nini.
Menginginkan ada sustainability.
Atau kesinambungan atau keberlanjutan.
Kira kira sudah terpenuhi dengan.
Segala macam aktivitas yang.
Merayakan Hari Film Nasional ini?
Sudah sesuai dengan keinginan?
Itu kan susah lah ya.
Itu sangat subjektif ya, keinginan saya.
Seberapa banyak. Ya, paling nggak dari mata ketua.
Maksud saya begini.
Saya tetap berharap, ini luar biasa.
Kalau Anda perhatikan ya.
Usahanya dia untuk masuk ke lorong-lorong.
Itu untuk membuat film-film.
Memang luar biasa.
Luar biasa itu kan misalnya gitu.
Nah, itu kan tinggal
Yuk kita
Orang yang tua-tua seperti ini kita.
Bukan hanya Tut Wuri Handayani.
Tetapi juga ikut menikmati.
Hasil karya tersebut, misalnya begitu ya.
Dalam beberapa hal memang kita tetap harus.
Ada beberapa kompromi yang harus.
Dilakukan. Nah, ini.
Kaum muda ini juga harus.
Punya jembatan untuk.
Bisa berkompromi dengan beberapa.
Rules yang dimiliki oleh pemerintah.
Misalnya begitu ya. Baik, Mbak Nidi.
Dan kita lihat juga teman-teman kita seperti.
Joko Anwar dan sineas muda yang
Lainnya. Mereka sudah go international.
Mereka sudah masuk ke kancah.
Internasional berkompetisi dan juga.
Memperlihatkan karya mereka.
Sineas internasional lainnya.
Ikut bangga ya. Mbak Nini.
Tetap optimis kan Indonesia?
Akan menjadi. Saya kalau enggak saya mau nggak.
Di sini. Oke. Ya, terima kasih.
Banyak sekali lagi selamat Hari Film.
Nasional ya, dan memang.
Lebih dari sekedar hiburan, film juga.
Merupakan sarana pendidikan yang
Turut membentuk karakter bangsa.
Karenanya kemajuan perfilman.
Tanah air membutuhkan dukungan.
Dari semua pihak, baik dari
Pemerintah, para pemodal, insan.
Perfilman dan juga masyarakat. Sehingga.
Tanah air yang berkelanjutan.
Dan menghasilkan film-film.
Yang berkualitas. Saksikan.
Kembali Insight besok bersama saya.
Desi Anwar. Sampai jumpa dan bye-bye.